Kenapa kamu sebegitu paniknya?
Tanyain ya sama Nino ada apa.
Pasti mama udah cerita ke papa kalau aku suruh mama nahan Elsa.
Nanti aja aku jelasin ke papa setelah aku dapat penjelasan dari Elsa.
Kok telepon papa malah nggak diangkat sama Nino?
Wah, Mama bener-bener jadi nggak tenang nih.
Ini pasti ada masalah nih antara mereka berdua.
Ya udah, Mama tenang dulu sekarang ya.
Semoga aja masalah ini bukan masalah besar.
Nanti kita tanyain lagi kalau Nino sudah pulang.
Ya, mudah-mudahan ya Pak ya.
Sayang, kamu di mana sekarang?
Aku di Pandora Cafe.
Mama lagi di rumah sakit.
Soalnya tadi Andin itu sempat tenggelam.
Ya, aku tahu kok.
Aku tahu Mbak Andin masuk rumah sakit.
Tapi dia baik-baik aja kan?
Iya, Andin baik-baik aja kok.
Ibu Rosa udah tahu.
Dan sudah percaya kalau Andin itu bukan pelaku.

maka aku pembunuhan roy
Jadi Ibu Rosa sudah bisa menerima Andin lagi.
Dan mulai hari ini, Andin sama Al akan kembali ke rumah mereka.
Tadi Ibu Rosa juga sempat bilang.
Dia akan mencari siapa pelaku pembunuhan Roy yang sebenarnya.
Elsa, semakin ke sini semakin banyak orang yang percaya kalau Andin itu bukan pelaku pembunuhan Roy.
Bahkan Al dan mamanya.
Mereka itu adalah keluarga korban.
Dan mereka percaya kalau Andin itu bukan pelakunya, sayang.
Mama takut sekali, sayang.
Waktu kamu itu udah gak banyak lagi.
Udah mah cukup mah.
Mama jangan nakut-nakutin aku ya, Ma.
Mama bukan nakutin kamu.
Mama mau kasih tahu sama kamu realita yang sebenarnya, sayang.
Kalau mereka terus bergerak mencari bukti dan saksi.
Siapa sebenarnya pelaku pembunuhan Roy.
Ma, aku bilang cukup.
Mama denger ya, Ma.
Semua akan baik-baik aja.
Udah dulu ya, Ma.
Mama yakin, Sa, di dalam hati kamu.
Kamu pasti sudah tidak percaya diri seperti sebelumnya.
Lo pasti bisa dapat jalan keluarnya nanti.
Semua akan baik-baik.
saya mau pake arial
saya dipercaya biar sama mama
nanti makin kamu seperti anak

kamu juga pondoknya pulang
Harusnya.
kau berbanding kombinasi raya

yang lain teguh
Sekarang kamu ada di sini.
Kamu ini udah mulai belajar bohong lagi.
Terus tadi apa?
Kenapa kamu sebegitu paniknya?
Ada apa sebenarnya?
Jadi kamu ngikutin aku sampai sini, sayang.
Segitu nggak percaya kamu sama istri kamu sendiri?
Aku mau percaya dengan kamu, Elsa.
Tapi sikap kamu yang bikin aku nggak percaya.
Kamu ada di sini?
Sayang, aku ketemu sama Mbak Andin.
Aku janjian sama dia.
Sengaja aku nggak kasih tahu kamu karena aku tahu kamu itu masih sebel.

aku mau berbicara sama mbak endin
Kalau aku kasih tahu kamu, kamu pasti ngelarang aku buat ketemu dia.
Jadi aku tutupin ini semua dari kamu.
Oke?
bukan kamu ketemu dengan mbak endin
Nggak jadi.
Mbak Andin dapat musibah.
Dia tenggelam masuk rumah.
Sakit.
dia tenggelam masuk ke masjid
Karena kalau kamu nggak percaya, kamu coba aja telepon Mbak Andin.
Kalau soal Andin aku percaya.
Tapi kenapa tadi kamu begitu panik?
Kamu bilang kalau mama nakut nakutin kamu.
Bilang kalau kondisinya Mbak Andin itu.
Padahal sebenarnya dia baik-baik aja kok.
Udah deh, terserah kamu ya, sayang.
Kamu mau percaya atau enggak.
Yang terpenting aku udah jujur.
Aku udah ngomong jujur sama.
Oke.